Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Kelangkaan garam di sejumlah daerah di Jawa Timur mulai meresahkan pengrajin ikan asin di Surabaya.
Pasalnya saat ini beredar garam konsumsi yang dioplos dengan tawas.
Para pengrajin pun mengaku resah dengan garam oplosan ini.
Kelangkaan garam di Jawa Timur mulai meresahkan sejumlah pengrajin ikan asin di Jalan Lambangan, Surabaya.
Pasalnya mereka menemukan garam konsumsi yang dioplos dengan tawas beredar luas.
Pengrajin harus memilah-milah butiran kristal tawas setiap kali hendak melakukan penggaraman ikan.
Meski tidak berbahaya, campuran tawas pada garam ini dianggap cukup mengganggu dan merugikan pengrajin. Baru ini 251 bulan. Dan baru kali ini, Pak, ya ada.
Sementara Dinas Kelautan dan Perikanan Jawa Timur memprediksi produksi garam Jawa Timur akan terus terkendala hingga akhir bulan Juli.
Hujan yang berkepanjangan membuat produksi garam di sejumlah wilayah terancam gagal.
Untuk tahun ini saja, dari target produksi 1,2 juta ton garam, Jawa Timur diprediksi hanya bisa memenuhi 10% saja.
Harusnya Juni ini sudah mulai musim kemarau bisa menghasilkan garam yang target kita adalah di tahun 2017 adalah 1,2 juta ton.
Sampai saat ini masih mendapatkan sekitar 600-an ton.
Demi pemenuhan kebutuhan garam, Dinas KKP mendukung upaya pemerintah Provinsi Jawa Timur untuk melakukan impor garam.
Meski demikian, KKP tetap menempuh berbagai upaya peningkatan produksi garam dengan cara melakukan metode geomembran serta rumah garam.